Uang rupiah menjadi alat transaksi dalam kehidupan sehari-hari.
Interaksi terjalin pada setiap transaksi menggunakan rupiah di seluruh pelosok negeri.
Selembar rupiah tercipta melalui serangkaian proses pengelolaan.
Dimulai dari perencanaan, Bank Indonesia berkoordinasi dengan pemerintah.
Menghitung kebutuhan jumlah uang rupiah yang harus dicetak untuk memenuhi kebutuhan masyarakat.
Uang rupiah dicetak seluruhnya di dalam negeri oleh Perum Peruri menggunakan peralatan dan teknologi terkini.
Untuk menjamin keamanannya, setiap lembar uang rupiah kertas dilengkapi dengan unsur pengaman.
Dan diberi nomor seri unik yang spesifik.
Uang rupiah dikeluarkan dan diedarkan Bank Indonesia ke seluruh penjuru Nusantara.
Mulai dari kota-kota besar hingga ke pulau-pulau terdepan, terluar, dan terpencil.
Untuk menjaga kelayakan uang beredar di masyarakat.
Bank Indonesia secara rutin melakukan pemusnahan terhadap uang rupiah tidak layak.
Edar maupun uang rupiah yang telah dicabut dan ditarik dari peredaran.
Selembar rupiah mampu melukiskan indahnya kebinekaan Indonesia.
Direncanakan dan didesain dengan sepenuh hati untuk Ibu Pertiwi.
Setiap guratan pada lembar uang rupiah syarat akan makna Indonesia.
Menampilkan sosok para pahlawan dan kaya akan keragaman flora, fauna,
Hingga budaya Nusantara.
Sebagai persembahan bagi segenap bangsa Indonesia.
Bank Indonesia dan pemerintah mengeluarkan 7 pecahan uang rupiah kertas tahun emisi 2000.
Dengan desain dan spesifikasi yang telah diperbaharui.
Kini uang rupiah semakin mudah dikenali keasliannya.
Dengan kualitas lebih baik yang menjamin masa edar lebih lama.
Dan teknologi unsur pengamanan yang semakin menyulitkan pemalsuan.
Mari kita gelorakan cinta, bangga, dan paham rupiah.
Sebagai simbol kedaulatan negara kesatuan Republik Indonesia.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.